Saudara Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Persatuan Pembangunan P3 Sandiaga Uno.
Enggan berkomentar atas gagalnya P3 menembus ambang batas parlemen di pemilu 2024.
Sandiaga Uno menyebut PLT Ketua Umum P3 Mardiono melarang ia berkomentar terkait hasil raihan suara P3 di Pemilu 2024.
Sandi juga menambahkan Mardiono meminta kader P3 tetap optimistis atas hasil Pileg 2024.
Sudah ada perintah sama saya, kepada saya untuk tidak berkomentar.
Pak Ketua Umum sudah menyampaikan maklumat dan taklimat yang sudah banyak dikutip.
Jadi semua statement tentang P3 akan diberikan oleh DPP.
Diminta untuk tetap optimis semua kader dan prosesnya ini masih berlangsung.